Senin sore, Sekretaris Daerah Provinsi Papua Heri Dosinaen resmi menjadi tersangka kasus penganiayaan pegawai KPK pada 2 Februari lalu.
Ya, Heri diduga ikut menjadi pelaku penganiayaan penyidik KPK.
Sekretaris Daerah Provinsi Papua Hery Dosinain resmi menjadi tersangka kasus penganiayaan pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi KPK di Hotel Borobudur beberapa waktu lalu.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono, mengatakan Heri telah menjalani pemeriksaan pada Senin siang di Polda Metro Jaya.
Argo mengatakan penetapan Heri sebagai tersangka dikarenakan alat bukti yang telah cukup dan berdasarkan keterangan para saksi.
Heri Dosinain diduga melakukan penganiayaan terhadap dua pegawai KPK yang sedang bertugas saat pejabat DPRD Papua mengadakan rapat APBD di Hotel Borobudur pada 2 Februari lalu.

Jadi status dari saksi sudah kita naikkan menjadi tersangka.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka, Heri meminta maaf atas tindakannya yang membuat dirinya ditetapkan sebagai tersangka.
Heri juga meminta maaf kepada KPK karena selama ini Pemprov Papua telah bekerja sama dalam pencegahan korupsi.
Ia mengaku keterlibatannya dalam penganiayaan pegawai KPK di Hotel Borobudur.

Juru bicara KPK Febri Diansyah mengapresiasi langkah polisi yang menetapkan Heri Dosinaen sebagai tersangka kasus penganiayaan terhadap pegawainya.
Kami mempercayakan penanganan perkara ini kepada pihak Polri karena sejak awal dari koordinasi yang dilakukan dengan pihak Polri.
Sudah ada bukti-bukti pendukung, sudah ada misalnya visum atau keterangan-keterangan saksi yang lain.
Di mana ada dugaan perbuatan penganiayaan.
Tapi siapa yang melakukan atau siapa yang akan menjadi tersangka, kami hormati proses hukum yang dilakukan oleh Polri.
Meskipun telah ditetapkan sebagai tersangka, Heri Dosinain tidak ditahan oleh polisi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.